Berarti bener, Galang udah meninggal.
Ntar malam jadi ketemuan kan, Din?
Kamu sekolah di sini juga?
Enggak kok, gue gak nyariin siapa-siapa.
Diarinya udah ketemu?
nih ini udah gampang
nih ini udah gampang
nih ini udah gampang
nih ini udah gampang
nih ini udah gampang
nih ini udah gampang
nih ini udah gampang
nih ini udah gampang
nih ini udah gampang
nih ini udah gampang
nih ini udah gampang
nih ini udah gampang
nih ini udah gampang
nih ini udah gampang
nih ini udah gampang
nih ini udah gampang
nih ini udah gampang
nih ini udah gampang
nih ini udah gampang
nih ini udah gampang
Aku
nih ini udah gampang
nih ini udah gampang
nih ini udah gampang
nih ini udah gampang
nih ini udah gampang
nih ini udah gampang
nih ini udah gampang
nih ini udah gampang
nih ini udah gampang
nih ini udah gampang
nih ini udah gampang
nih ini udah gampang
nih ini udah gampang
nih ini udah gampang
Menatap.
nih ini udah gampang
nih ini udah gampang
Rembulan.
nih ini udah gampang
nih ini udah gampang
nih ini udah gampang
nih ini udah gampang
nih ini udah gampang
Tadi aku ninggalin kamu.
Habis hujannya gede banget.
Kamu tahu nomor aku dari mana?
Berarti kamu kenal dong sama Yuli?
Besok malam ada acara nggak?
Gak ada sih.
Di mana, di mana?
Di tempat tadi aja gimana?
Sampai ketemu besok malam.
Bye. Galang.
Thanks ya udah ngasih nomor aku ke Galang.
Ngasih nomor handphone kamu ke Galang.
Galang sekelas kan sama kamu?
Dia udah meninggal.
Aduh Yuli, udah deh gak usah bercanda. Apaan sih gak lucu?
Ah, beneran, kalau Galang yang kamu maksud itu teman sekelas sama aku.
Dia udah meninggal.
Terus yang nelfon aku semalam siapa?
Tahu, hantu kali.
Apaan sih kamu bercanda nih?
Coba mana lihat nomor handphonenya.
Kok gak ada kontaknya sih?
Kamu yang bercanda.
Udah, aku duluan ya, nanti kesiangan.
Yuli, Yuli, Yuli.
Kok bisa tiba-tiba
Seandainya emang bener Galang udah meninggal.
Yang semalam kenalan sama aku siapa?
Kayaknya aku harus cari tahu sendiri.
Galang udah meninggal.

kenapa aku jadi penakut kayak gini ya
apa bener kata yoli
aku itu terlalu lebay
Cuma tadi kayak ada yang aneh aja di dalam kamar mandi.
Kalau gitu gue duluan ya.
Enggak, Bu, saya gak apa-apa.
Kalau kamu sakit, pulang aja istirahat ya.
Ya, Bu, kalau gitu saya pulang ya.
Ya sudah, yang lain teruskan pelajarannya ya.
Jangan bercanda kamu.
Tapi kan dia udah meninggal.
siapa kamu sebenarnya
galang tuh udah meninggal